Bara, sabar toh. Tunggu, Bara.
Tambah lagi zikirmu, Sembara.
Hingga kamu tidak mudah jatuh dalam bujuk rayu perempuan.
Senjata ini harus dijaga baik-baik.
Kami dijebak, Kiai. Mereka menggunakan guna-guna.
Kau tidak mengenalku.
Akulah Kiai Ageng Jembar Jumantoro.
Kiai Ageng Jembar Jumantoro.
Akulah pemilik cemeti Amal Rasul.
Jadi kamu rupanya yang bernama Kiai Ageng Jembar Jumantoro.
Dulu kau yang meminjamkan cemeti itu.
Kepada Tumenggung Surotani untuk membunuhku.
Dan sekarang kau pinjamkan kepada Sembara.
Kenapa tidak kau saja?
Dia yang memburuku.
Cemeti Amal Rasul ini hanya titipan.
Aku wajib memberikannya pada orang-orang yang mengabdikan hidupnya pada kebajikan.
Menegakkan keadilan dan kebenaran.
Menumpas durjana dan angkara murka yang membuat sengsara umat manusia.
Sekarang cemeti ini milikku.
Kamu makhluk kotor yang tidak berhak memegang Cemeti Amaros. Dasar kurang ajar.
Ya.
Hap.
Fiat!
Ya. Hup. Ya. Ha. Ya. Ya.
Ya.
Kamu tidak mudah jatuh dalam bujuk rayu perempuan. Senjata ini harus dijaga baik-baik. Kami di
Keadaan mawas diri. Gadis yang

Saya memegang Cemeti Amara.
Sulini. Saya permisi, Kiai.
Siapa sebenarnya kiai itu?
Pasti dia salah satu penganut ilmu.
Yang diturunkan oleh Prayogo.
Prayogo, walaupun kau sudah mati.
Tapi penganut ilmumu terus mengincarku.
Di mana-mana aku selalu bertemu dengan mereka.
Dan aku malu aku dikalahkan oleh orang yang tidak dikenal.
Prayogo yang sekarang sudah dimakan cacing di alam kuburmu.
Keturunanmu yang bernama Farida.
Sudah berada di tanganku.
Dia berada di dalam genggamanku.
Aku ingin kau menangis di alam kuburmu.
Apa yang akan kulakukan pada keturunanmu, Farida?
Akan kuhabisi seluruh
Akan ku kejar mereka.
Bersembunyi di lubang semut sekalipun.
Ya, kita cari istananya.
Kami utusan Mak Lampir.
Ingin bertemu dengan Raja dan Permaisuri.
Aku tidak yakin.
Kalau Mak Lampir itu.
Bisa takut dengan manusia.
Yang bernama Sembara.
Aku juga tidak yakin.
Kalau Malampir takut dengan Sembara.
Mak Lampir mengutusku.
Membawa Farida ke sini.
Bukannya tempat siluman babi itu lebih aman?